Lu yakin mau tetap tarung?
Gak apa-apa, Gi. Apa pun itu, gue akan tetap lawan Rizky.
Bahkan dengan sisa tenaga yang gue punya, semua akan gue habisin.
tidak tidak tidak
Mudah-mudahan deh My Prince gak kabur.
Ini sebenarnya tempat apa ya?
Tapi gimana caranya?
Gue harus keluar dari tempat ini.
Gue harus ke pertandingan.
Giliran gue butuh gak ada.
Pangeran jalan ke arah sini.
Nanti ketahuan deh kalau penculikan ini ide dari gue.
Kok dia biarin pangeran lepas terus berkeliaran ke mana-mana?
mu kita makan malu ga mati
gini tuh tempat kita memang
ini tempat pernikahannya main bang
Kamu ngapain di area tempat terlarang?
Saya diculik dan disekap di gedung ini.
Saya harus ke hutan meranti sekarang juga, Pak.
Udah dapet info lain belum dari HP nyata?
Gue udah coba cari, tapi lokasi pastinya tuh gue gak nemu.
Mana handphonenya Atta lowbat lagi.
Gue gak mau sampai mereka beneran tarung.
Pak, ayo Pak, lebih cepat lagi.
Tapi Mas janji ya, jangan laporin saya ke polisi ataupun yang punya gudang.
Soalnya saya takut dipecat, Mas.
Ya udah Bapak tenang aja ya.
Sekarang jam berapa, Pak?
Jam 9 kurang 2 menit, Mas.
Gue gak boleh kalah walk out.
Gue gak boleh biarin Rizky menang tanpa perlawanan sedikit pun.
Ya udah cepetan ya, Pak.
Tinggal 2 menit lagi.
gak mungkin kan pangeran datang
Gue cabut ya.
Nah, lu lihat sendiri kan?
Gua bilang juga apa?
Pangeran itu gak mungkin ingkar janji.
Akhirnya pangeran datang juga.
Tangan lu kenapa?

Lo tenang aja.
Gue juga gak bakal kasih ampun lo sedikit pun.

Lu yakin mau tetap tarung?
Gue akan tetap lawan Rizky.
Bahkan dengan sisa tenaga yang gue punya.
Semua akan gue habisin.
Sebenarnya tangan lu kenapa sih?
Habis tanding gue ceritain semuanya.
Gue harus hajar dia dulu.
Dari dulu lo gak pernah berubah, Ran.
Lo itu selalu ngeyel.
Kalau aja lo bilang hari ini lo gak bisa taruh.